Oktober menjadi bulan peringatan kanker payudara internasional, tak terkecuali di Indonesia.
Oktober, sejumlah pegiat komunitas kanker payudara termasuk penderitanya.
Mengikuti sejumlah kegiatan yang diadakan oleh komunitas Love Pink Indonesia.
Di Jakarta, ribuan warga ibu kota turut memperingati hari ini sebagai bentuk kepedulian terhadap pencegahan.
Penyuluhan, dan para penderita kanker payudara dengan berbagai kegiatan.
Love Pink Indonesia sebagai komunitas peduli kanker payudara Indonesia.
Mengadakan beragam kegiatan seperti charity run dan juga fun walk.
Serta adanya pemeriksaan gratis untuk deteksi dini kanker payudara.
Acara ini digagas dan diikuti oleh para penyintas kanker payudara.
Kanker payudara tentu menjadi penyakit yang sangat menakutkan bagi kaum wanita.
Karena wanita rentan terkena resiko penyakit ini.
Bagi sejumlah penderita dan juga penyintas penyakit ini.
Dukungan orang-orang terdekat dan juga usaha dari diri sendiri.
Terus harus terus semangat menjalani hidup.
Merupakan salah satu cara terbebas dari belenggu kanker payudara.
Buat awalnya udah pasti sempat shock ya.
Cuman aku juga nggak sempet shock lama-lama.
Karena dari keluarga, dari teman-teman, banyak sahabat baik juga.
Dari keluarga itu luar biasa.
Teman-teman aku juga luar biasa dari lingkungan, itu mendukung banget.
Jadi mereka support, maksudnya mendukung dalam arti kita lebih ke psikis ya kalau kayak gitu ya.
Ya pasti sedih ya, speechless lah, nggak bisa berkata apa-apa.
Tapi kemudian saya banyak disupport sama teman-teman dari Lovepink Indonesia.
Komunitas kanker payudara.
Mereka yang memberikan dukungan, semangat bahwa semua harus dijalani.
Kalau kita jalani dengan sedih, nggak akan ada yang berhasil.
Kesembuhan kita juga jadi terhambat.
Kanker payudara masih menjadi musuh kesehatan nomor satu.
Terutama bagi wanita di seluruh dunia.
Jumlah penderitanya diperkirakan terus bertambah.
Tidak hanya di negara berkembang, tetapi juga di negara maju.
Data dari WHO pada 2012 ada hampir 1,7 juta kasus baru.
Belgia menjadi negara dengan kasus kanker payudara terbanyak di dunia.
Lalu Denmark dan Perancis.
Di Indonesia sendiri, jumlah kasus kematian akibat kanker payudara pada tahun 2014 misalnya.
Kita lihat ada 19.000. Jumlah ini menurun dibanding tahun 2020.
Adalah penyebab terbanyak kedua kematian di Indonesia setelah kanker paru-paru.
Kanker payudara ini bisa dicegah dengan melakukan diagnosis dini.
Yaitu melalui breast self examination atau pemeriksaan payudara sendiri.
Lalu clinical breast exam atau pemeriksaan klinis payudara.
Yang dilakukan oleh dokter tiap setahun sejak berusia 40 tahun.
Dan juga mamogram dengan alat mamografi.
Mamografi ini satu-satunya metode yang telah terbukti efektif mendeteksi keberadaan kanker payudara.